Ya, Idul Fitri jauh dari kampung halaman bukan menjadi halangan. Meski tanpa berjabat tangan, sungkeman, icip-icip makanan rumahan, sukacita hari kemenangan masih tetap bisa dirasakan, termasuk dengan keluarga yang satu ini ya.
Yuk kita lebaran bareng keluarga online. Saya langsung sapa ada Kimbap Family.
네, 잘 지냈어요. 고맙습니다. Selamat lebaran, Mbak Tiffany.
Selamat Lebaran, maaf lahir batin.
Ya ampun, lucu banget sih bajunya ya.
Semuanya nih kayaknya nggak kerasa gitu Lebaran jauh dari Indonesia ya.
Kalau Lebaran keluarga online ala Kimbap Family itu kayak gimana sih? Kita pengen tahu deh.
Sama aja kayak di Indonesia ya, Kak.
Tidak.
Kalau di dalam rumah sama aja.
Itu ada opor ayam, ada sungkeman, ada uang apa namanya, angpau, ada kue Lebaran, ada nastar, sama aja. Salam tempel.
Mama Gina, gimana nih kalau ini kan tahun kedua ya merayakan Lebaran di tengah pandemi.
Gimana merasakan 2 tahun berturut-turut?
Pasti kan semuanya serba terbatas.
Kalau nggak bisa ketemu keluarga pastilah ya.
Apa biasanya pulang ke Indonesia atau gimana nih?
Sebetulnya semenjak pindah ke sini 3 tahun yang lalu kita pulang Lebaran.
Belum pulang lagi ke Indonesia gitu.
Nah, jadi tahun ketiga Lebaran di sini, tahun kedua pandemi ya, Kang.
Jadi ya kangen banget sih, pengen pulang banget gitu.
Udah kangen banget, rindu berat.
Rindu berat ya.
Iyalah ya, gimana pun juga kan pasti pengen ketemu keluarga di sini.
Tapi kalau di sana, kalau sekarang kan abis.
Sholat Id, kemudian apa sungkeman, makan-makan gitu.
Biasanya kan ada halal bihalal nih sama keluarga.
Kalau di sana kan mungkin ya enggak.
Tapi ada halal bihalal nggak mungkin dengan teman teman sesama orang Indonesia?
Atau sesama umat muslim yang ada di sana nih?
Kita waktu itu juga pernah ikut di KBRI ya, Kang.
Ngumpul sama warga negara Indonesia lainnya halal bihalal di KBRI.
Tapi semenjak pandemi ditiadakan.
Secara virtual.
Ini pas banget kan lagi acara halal bihalal dengan KBRI.
Jamnya sama dengan kita lagi ada di CNN sekarang.
Mama Gina masak apa di Lebaran kali ini?
Coba dibagikan menunya.
Selain saya sering lihat di YouTube channelnya yang rajin banget.
Goreng tempe.
제일 좋아하는 음식. 마늘.
Meni Sunda pisan da cireng disebutnya.
Cireng terus apa lagi?
Kalau makanan Lebaran.
Oh, kalau Lebaran apa?
Makanan Lebaran yang tadi dimakan.
Kalau Apa J apa favoritnya?
Bubur Makanan lebaran? Makanan lebaran sama aja.
Opor ayam dan lontong.
Bubur mutiaranya Mama Gina enak banget sampai nambah berkali-kali buka puasanya ya.
Mbak Gina, ini anak-anak udah mulai puasa nggak sih, belajar puasa?
Ikut puasa juga nggak?
Sudah mulai belajar puasa, sudah.
Siapa? Suji saja atau semuanya juga sudah?
Apa namanya, ikut sahur sih ikut, cuma paginya masih sarapan gitu.
Loh, itu mana coba yang tiga di belakang kok nggak ada, hilang main kayaknya.
Mama Gina, Papa J, ini gimana sih mengenalkan tradisi Lebaran, Idul Fitri ke anak-anak gitu?
Sebetulnya ya kalau di Indonesia kan ada sungkeman, ada bagi-bagi angpao gitu, makan opor ayam.
Apa kue nastar yang lain-lain. Sama aja kita juga bikin di rumah di sini seperti itu gitu.
Cuma bedanya kalau di Indonesia biasanya kalau mau nastar itu tinggal beli, kalau di sini kita harus bikin gitu.
Ayam ya kan. Jadi kita bikin gitu. Apa-apa kalau mau kangen bikin gitu. Bedanya gitu.
Saya mau nanya sama yang nyempil itu kecil di tengah, Suci. Sudah puasa katanya ya?
Iya, masih belajar. Iya, masih belajar.
iya masih belajar
Masih belajar, coba nggak apa-apa masih belajar tuh hebat, tetap hebat. Bagaimana rasanya belajar berpuasa? Kan pelan-pelan.
Adanya kalau di sini biasanya di Indonesia mulai dari setengah hari dulu, kemudian nanti baru satu hari. Gimana rasanya berpuasa kemarin?
Rasanya berpuasa gimana?
Oke, kita masih ngobrol-ngobrol lagi sama Mama Gina dan juga keluarga online. Tapi kita akan jeda dulu ya. Nanti juga saya masih mau tanya sama anak-anak. Kita akan jeda dulu. Usai jeda kami akan kembali tetap bersama kami dan juga keluarga online di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected dan masih bersama keluarga online.
Kimbap Family, oke kita balik lagi ya. Suji, Suji kan tadi katanya udah puasa. Biasanya kalau di sini.
Itu kalau anak-anak puasa terus dapat hadiah Lebaran dari mama sama dari papanya. Suji dapat.
Enggak dapat. Oh, enggak dong. Eh, boleh minta loh sama mama sama papa loh. Oke, Suji Shinan, Aitemo.
Soal Cheil Choaeo, apa yang paling Suji suka dari Idul Fitri, dari Lebaran? Hari.
Lebaran yang Neng paling suka? 오늘
Makan cookies. Oke, karena boleh makan sepuasnya ya. Oke. Kalau coba deh, kalau ke Papa J gitu, apa
Yang paling berkesan selama Lebaran? Yang paling berkesan selama Lebaran.
Lebaran di Indonesia juga boleh ya? Boleh, boleh dong, boleh dong. Silaturahmi. Oh.
Kalau saya yang
Pertama, makanan.
Lalu Akang tuh paling suka ini ketika silaturahmi ketemu keluarga semua kan, Kang.
Oke, ini kan kalau misalnya kita lihat Kimbap Family ini banyak banget sekarang ya followersnya.
Banyak banget yang ngefans, yang suka dengan keluarga online nih.
Kalau misalnya gimana sih rasanya, risih nggak sih ditempatkan atau diposisikan sebagai apa?
Selebritas, seleb YouTube gitu, yang mana tuh kayak kehidupan pribadinya mungkin pengen banyak yang tahu gitu.
Wah, hari ini ngapain, masak apa, nganter anak-anak main di mana gitu. Gimana tuh Mama Gina?
Awalnya nggak kerasa ya, Kang, memang maksudnya kita nggak.
Nggak tahu, nggak nyangka bakal seperti itu gitu. Tapi kita juga sangat amat aware kalau kita share apa.
Keseharian kita di sosial media itu apa namanya, untuk anak-anak apalagi akan ada dampaknya gitu ya kan.
Kalau kami share tentang informasi tentang pribadi.
Hati-hati.
Ya. Oke, tetap harus hati-hati.
Tetap ada privasi, tetap ada batasan ya.
Apalagi anak-anak.
Ya, tapi karena kita di sini kayak keluarga online kita di Indonesia gitu, jadi nggak kerasa ya, Kang, ya.
Maksudnya nggak kita nggak berasa seperti itu gitu, Mbak Tiffany.
Kita keluar rumah nggak ada yang tahu kita siapa. Iya.
Pak terkenalnya di YouTube soalnya ya. Oke.
Keluarga online, kalau tadi kita udah ngomongin gimana Kimba Family merayakan Lebaran, apa yang paling disukai.
Sekarang saya mau ngajak main games ya. It's a game time.
Jadi saya mau ngajak Mama Gina, Apa J, ya, dan juga anak-anak kita main tebak-tebakan ya.
Yang paling cepat tebaknya langsung angkat tangan, nanti hadiahnya dari Mama Gina.
Loh, salah ya?
Pokoknya langsung angkat tangan aja kalau tahu jawabannya ya.
Coba, oke, saya mau tes ini dia, ada tiga pertanyaan.
Yang pertama, harusnya sih gampang kok, ini pasti bisa nih.
Apakah aku? Jadi it's a game time, gamenya adalah apakah aku.
Apakah aku adalah makanan yang identik dengan Lebaran?
Aku biasanya terbuat dari ayam dan aku berkuah santan.
Belum ditunjuk nih.
Gak apa-apa, semuanya benar. Yeay.
Coba mana? Saya buka jawabannya mana opor ayam. Ini dia ada di plasma saya.
Darat, tataratat. Oke.
Sampai lupa, kata produsernya kok nggak dibuka, sampai lupa saya bilang di sini.
Ini pertanyaan kedua, apakah aku?
Kulitku berasal dari sapi atau kerbau. Aku dipukul saat kumandang azan.
Aku juga dikenal sebagai alat musik tabuh. Apakah aku?
Eh, siapa itu? Silakan, silakan.
Apa? Apa tadi?
Bledug katanya. Coba saya buka, apakah jawabannya betul?
Betul, beduk kah? Tataratatat. Yeay, betul. Hebat.
Terakhir, last questions ya. Apakah aku beduk yang dipukul-pukul dung dung dung dung dung gitu. Oke, terakhir, apakah aku
Ini dia, amplop adalah temanku.
Ketika open house, aku selalu diburu.
Biasanya aku juga dikenal sebagai si salam tempel. Apakah aku?
Apa tadi? Sejam.
Angpau, coba saya mau buka. Apakah betul jawabannya adalah angpau? Mana nih dia?
Tadadadadada.
Angpau atau THR, yeay, semuanya benar ya, benar-benar ya. Berarti Mama Gina dan juga Apa Aja memang mendekatkan dan mengenalkan tradisi Lebaran ya yang ada di Indonesia.
Jadi anak-anak ini nggak tahu gitu. Jadi walaupun ada jauh di negeri seberang, tapi semua tetap tahu. Oke deh, terima kasih sekali lagi untuk Kimbap Family.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Ada yang mau disampaikan untuk keluarga yang ada di Indonesia? Silahkan, Apa Jay atau Mama Gina, anak-anak pun boleh.
Ya, kami amat sangat kangen sama keluarga di Indonesia. Semoga pandemi cepat berakhir, jadi kita bisa ketemu, bisa kangen-kangenan, pulang ke Indonesia cepat-cepat.
Untuk keluarga online yang lagi nonton juga, selamat Lebaran untuk yang merayakan. Mohon maaf lahir batin.
Mohon maaf lahir dan batin, semoga bisa cepat kembali berkumpul bersama keluarga.
Kamsahamnida, Ganggang Seo. Terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.
bye selamat malam